Saja untuk mengkonfirmasi kebenaran saat pilot TP bicara melantur di dalam pesawat menjelang lepas landas.
Kita sudah tersambung melalui telepon dengan salah satu penumpang pesawat Citilink penerbangan QG 800 Surabaya Jakarta pada Rabu 28 Desember 2016 lalu.
Selamat malam Pak Endro Subiantoro.
Baik, Pak Hendro merupakan salah satu penumpang Citilink pada tujuan Surabaya Jakarta pada hari Rabu lalu itu Pak ya, benar Pak ya?
Ya, betul. Saya duduk di kursi 10C.
Oke, baik. Saat itu bisa Anda ceritakan situasinya, Pak. Apakah benar memang pilot Tekad Purnama ini mabuk, Pak?
Untuk mabuknya kan itu harus diverifikasi atau dites lagi.
Sementara yang kita ketahui dari suara dari public announcer, suara pilot itu memang tidak jelas.
Tidak jelas dalam arti suaranya tidak tegas, bagaimana yang biasa kita dengar kalau kita naik pesawat.
Oke, waktu itu apakah Anda ikut merekam juga, Pak?
Untuk suara pilot pada saat melantur tadi ya.
Itu saya tidak merekam.
Tapi ketika penumpang mulai protes, ketika mendengar suara pilot yang tidak jelas dan agak ngelantur begitu, ketika penumpang protes itu saya rekam.
Baik, ketika penumpang protes merekam karena reaksinya saat itu penumpang marah karena suara dari pilot terkesan tidak firm gitu ya dan seperti melantur begitu Pak ya.
Artinya mulai kapan para penumpang ini tersadar pilot?
Yang memberikan pengumuman biasanya itu mulai melantur suaranya, Pak.
Karena kan biasanya kalau penumpang pesawat itu naik, mereka sibuk dengan barang-barang bawaannya yang akan dimasukkan ke kabin dan lain sebagainya begitu Pak.
Ini mulai tersadarnya kapan?
Posisi penumpang itu sudah duduk semua.
Semua, terus kemudian kru dari yang pramugari juga sudah menyampaikan pengumuman.
Kebiasaan sebelum apa?
Pemeragaan untuk keselamatan penerbangan itu kan pilot akan menyampaikan pengumuman terlebih dahulu.
Nah, pada saat itu setelah pasca pengumuman ketika mendengar suara yang tidak jelas, melantur, begitu reaksi penumpang langsung ini.
Langsung mengajukan protes dan berjalan ke depan, sebagian besar berdiri protes kepada kru yang ada di dalam.
Untuk kemudian tidak mau terbang kalau pilotnya tidak diganti.
Lalu saat itu reaksi.
Ini kan artinya durasinya cukup panjang begitu Pak ya, ketika pilot ini kemudian menyampaikan pengumuman dengan bahasa-bahasa atau dengan nada suara yang tidak firm.
Terkesan seperti mungkin ini melantur atau mungkin saja bisa mabuk dan lain sebagainya, itu artinya kan cukup panjang.
Saat itu kru yang lain misalnya seperti pramugari juga waktu itu reaksinya seperti apa, Pak?
Waktu itu sebenarnya semuanya kan konsentrasi mendengarkan pengumuman dari pilot.
Semua kru maupun penumpang.
Pilot itu selesai menyampaikan pengumuman.
Baru kemudian penumpang bereaksi.
Dari pramugari sendiri ketika mendengarkan pengumuman pilot itu sendiri sempat kaget tidak?
Sempat melihat ke kabin pilot tidak?
Saya tidak melihat ekspresi dari pramugari ya atau kru yang ada di dalam pada saat itu.
Karena semua juga penumpang berkonsentrasi mendengarkan begitu.
Saya tidak melihat secara langsung reaksi.
Reaksi dari krunya.
Ketika para penumpang semua memprotes agar pilot ini segera diganti, apa yang dilakukan oleh awak pesawat saat itu?
Misalnya oleh para pramugari di sana.
Awak pesawat waktu itu mencoba menenangkan penumpang.
Ketika protes untuk menanggapi protes dari penumpang.
Kemudian dari public announcer itu juga diumumkan untuk penumpang agar diminta duduk.
Kembali sampai 5 menit.
Kemudian untuk menunggu pengumuman.
Pak, ini pesawat penerbangan pukul berapa, Pak?
Jadi ada kemungkinan mungkin saja apakah ini mabuk sejak semalam begitu Pak ya.
Nah, ketika kemudian protes itu diajukan, apakah memang segera langsung pilot itu diganti atau bagaimana, Pak?
Jadi ketika protes itu diajukan, 5 menit kita duduk.
Kemudian pramugari mengumumkan untuk semua.
Penumpang untuk turun menuju ke ruang tunggu di apron bandara.
Turun semuanya dulu begitu ya Pak ya?
Jadi bukan pilotnya langsung diganti turun begitu ya?
Turun, kemudian tapi sebagian ada yang tidak langsung masuk ke apron.
Hanya tidak ke ruang tunggu, tapi hanya di apron ya, di emperan begitu.
Sambil menunggu, sambil melihat ini.
Pilotnya benar-benar dievakuasi atau tidak.

Sempat penasaran tidak Anda ketika mendengarkan?
Ini pilotnya kok ngelantur, Anda sempat penasaran ingin menemui pilot itu tidak, Pak?
Saya penasaran, tapi karena penasaran itulah kemudian saya langsung merekam.
Dua ketegangan dari pesawat, saya merekam itu.
Saya juga menunggu bawah.
Tapi karena tidak turun-turun juga, akhirnya saya masuk dan langsung masuk.
Baik, Pak Endro?
Pak, maaf agak terputus-putus, Pak. Baik.
Baik, pertanyaan terakhir, Pak.
Dengan kondisi seperti ini, apakah ini kemudian membuat Anda trauma tidak, Pak?
Sesaat ketika dengan pilot yang sekarang yang melantur.
Kita khawatir.
Ada pengumuman bahwa pilotnya diganti.
Pengumuman tidak resmi.
Terhadap pemberian.
Dari
Baik, Pak Endro.
Sayang sekali ya.
Terputus sinyal yang sangat jelek tadi.
Tidak bisa terhubung dengan baik.
Tetapi paling tidak kita sudah dapat gambaran dari salah satu penumpang.
Di mana pesawat yang akan membawanya terbang ke Jakarta.
Dari Surabaya ke Jakarta.
Pilotnya dalam kondisi yang mungkin saja ini karena belum ada laporan resmi apakah mabuk atau tidak.
Tapi masih dalam penyelidikan.
Tapi paling tidak fakta yang terekam dari rekaman para penumpang yang lain menunjukkan bahwa pilot sedang melantur ketika menyampaikan pengumuman.
Kondisi cuaca dan pengumuman lain terkait ketika akan terbang.